Gempa mengguncang Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat dengan magnitudo 5.
BMKG mengklaim gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Gempa 5 magnitudo tersebut berkedalaman 10 km terjadi pada 10 Maret 2020.
Pukul 17.18 waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa 13 km timur laut dari Kabupaten Sukabumi.
BMKG mengimbau pada masyarakat untuk berhati-hati terhadap gempa bumi susulan yang mungkin terjadi.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar, ya Allahu Akbar. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah.